Ular piton sepanjang 3 meter yang melilitkan tubuhnya di belakang mesin pendingin ruangan ini.
Menghebohkan warga Jalan Bunga Sedap Malam 8, Medan, Sumatera Utara, Minggu pagi.
Petugas pemadam kebakaran sempat kewalahan mengevakuasi ular piton.
Karena ular sempat melawan dan berusaha melarikan diri dengan masuk ke rumah melalui ventilasi udara.
Ular ini pertama kali ditemukan oleh anak-anak yang sedang bermain di depan rumah salah seorang warga.
Saat kejadian, rumah dalam keadaan kosong karena sang pemilik sedang beribadah di gereja.
Karena takut, warga dan pemilik rumah kemudian meminta pertolongan kepada petugas Damkar Kota Medan.
Setelah berupaya beberapa lama, akhirnya ular berhasil ditangkap petugas.
Petugas menduga ular berasal dari semak belukar di sekitar rumah.
Dan masuk ke permukiman untuk mencari mangsa seperti tikus dan hewan ternak milik warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.